Sudah terlambat, Kian Santang.
Tuanku sudah membalaskan semua dendamnya.
Siliwangi sudah berhasil dia bunuh.
Bahwa ayahanda sudah dibunuh olehnya.
Kakanda Patiraga, kamu di mana, Kakanda?
Kenapa Tuan? Kenapa wajah Tuanku murung?
Apakah Tuanku teringat pada Istana Gagak Hitam kita?
Aku belum bisa melupakan peristiwa itu.
Tenanglah, Paman.
Jika kita sudah berhasil menghabisi Kian Santang.
Dan mendapatkan darah suci.
Aku sendiri yang akan membuka istana gagak hitam untuk Paman.
Mari Paman, masuklah. Mari.
Putraku, ada apa, Nak? Sepertinya ada yang memberatkan pikiranmu.
Maaf Bunda, sebelum Paman Patiraga merasuki tubuh Paman Sancang Lodaya.
Paman Patiraga berkata.
Kalau Ayahanda Prabu Siliwangi sudah meninggal.
Paman Patiraga telah membunuh ayahanda.
Tapi. Bunda, sebelum Paman Patiraga merasuki tubuh Paman Sancang Lodaya.
Paman Patiraga berkata.
Kalau Ayahanda Prabu Siliwangi sudah meninggal.

Sepertinya Ki Patiraga itu memiliki ilmu yang sangat tinggi.
Dan dia bukan tandingan kita, nak. Untung saja dia melihatmu hanya sebagai seorang pengembara. Ya.
Hanya dengan memberikan pesanmu seperti tadi.
Mudah-mudahan saja Paman Patiraga bisa menerima pesan itu.
Tidak, itu saja tidak cukup.
Kita harus segera kembali ke Pajajaran.
Kita harus menemui ayahandamu dan memperingatkannya.
Kita harus bersiap-siap.
Jika saja Ki Patiraga itu menyerang, kita sudah siap untuk menghadapi.
Tidak mungkin Ayahanda Prabu sudah meninggalkan kita.
Tidak mungkin, tidak mungkin, Rai.
Sebenarnya aku pun tidak percaya.
Tetapi ku dengar sendiri dengan jelas apa yang Paman Patiraga sebutkan.
Tidak mungkin, Paman. Ini pasti sebuah kesalahan.
Ayah anda tidak berbuat seperti itu.
Sudah terlambat, Kian Santang.
Tuanku sudah membalaskan semua dendamnya.
Siliwangi sudah berhasil dia bunuh.
Bahwa ayahanda sudah dibunuh.
Ya Allah, hamba tidak rela.
Hamba tidak rela Kakanda Prabu meninggal dunia.
Apalagi dengan cara seperti ini.
Hamba tidak rela, ya Allah.
Ya Allah, bagaimana nasib Pajajaran ke depannya?
Kalau tidak ada Ayahanda Prabu Siliwangi.
Mengapa semua ini bisa terjadi?
Bangkitlah kalian semua.
Lanjutkan latihan kalian dengan tekun.
Tanggung jawab keamanan Pajajaran.
Berada di tangan kalian.
Sandika Gusti Prabu.
Ibunda, bagaimana ini, Ibunda?
Apakah itu benar?
Ayahanda Prabu sudah mendahului kita semua, Ibunda.
Apakah itu benar, Ibunda?
Kumpulkan upeti-upeti sesuai yang aku perintahkan.
Mengapa kau menutup hidungmu?
Ampun Gusti Prabu.
Hamba tidak tahan dengan bau busuk yang keluar dari tubuh Gusti Prabu.
Ku kurang ajar.
Itulah akibatnya.
Jika kalian semua berani melawanku.
Gusti Prabu, kami menuntut keadilan.
Teman kami tidak bersalah.
Tapi Gusti Prabu menghukumnya dengan tidak adil.
Teman kami hanya mengatakan yang sebenarnya.
Dari badan Gusti Prabu memang mengeluarkan bau busuk.
Tutup mulut kalian, cepat berlutut di hadapanku.
Jika tidak, aku akan menghabisi kalian.

Izinkan aku membunuh mereka semua.
Aku sendiri yang akan menghabisi mereka.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Tapi perbuatan yang Gusti Prabu lakukan tadi.
Dapat memantik amarah kerajaan-kerajaan lainnya.
Bukankah kita tidak ingin
Membuat permusuhan dengan kerajaan-kerajaan lainnya.
Aku tidak takut sama sekali.
Dengan raja-raja yang lain.
Aku tidak takut dengan kemarahan mereka.
Jika ada satu orang yang berani melawanku.
Waktu itu juga.
Menghina raja sama dengan menghina negara.
Karena raja adalah simbol negaranya.
Dan bagi siapa yang berani-beraninya menghina rajanya.
Itu sama dengan menghina negaranya.
Dan orang-orang seperti itu.
Pantas untuk dihukum.
Kalian dengar semuanya.
Barang siapa yang berani menghina.
Raja Pajajaran.
Akan kuhabisi orang itu.
Tidak perlu menunggu tiang gantungan.
Dan tanpa terkecuali.
Sungguh kejam sekali perbuatan Gusti Prabu Surawisesa.
Ini tidak bisa dibiarkan begitu saja.
Aku harus segera melaporkan hal ini kepada Gusti Prabu Siliwangi.
Prabu Siliwangi.
Terimalah ayahanda.
Jadikanlah ayahanda sebagai tamu.
Istimewa di surga.
Aku sangat merindukan ayah anda.
saat terdapat oh pemenyang
Aku
cara cara tak beres k tow movement